Pertemuan antara Pak Prabowo dengan Mas Gibran kemarin tentu juga membahas hal-hal penting dan strategis.
Selain mungkin ada perayaan ulang tahun putra tunggal Pak Prabowo, Mas Didit.
Ya, apa namanya, beliau berdua pastilah membahas hal-hal yang perkembangan terbaru.
Ya, seperti misalnya.
Adanya partai-partai politik di luar koalisi Indonesia Maju yang
Saya sih, feeling saya sih pasti itu hal tersebut juga dibahas.
Sepertinya menurut saya masih agak terlalu lama ya, penentuan kabinet ini.
Masih sekitar 7 bulan lagi.
Dari berbagai tokoh mungkin beliau berdua saling menginfokan.
Tapi secara ofisial membahas penyusunan kabinet.
Sepertinya ya, menurut saya sepertinya sih belum ya.
Dan perlu diketahui bahwa memang Pak Prabowo dan Mas Gibran
Intens berkomunikasi, tidak hanya bertemu langsung.
Tapi melalui telepon ya, itu intens hampir tiap hari dilakukan.